Bertempat di Balai Kota DKI Jakarta, PLN dan Pemprov DKI Jakarta.
Menggelar penandatanganan MOU pengolahan sampah.
Menjadi bahan bakar jumputan padat atau BBJP.
Untuk co-firing PLTU.
Co-firing ini menjadi salah satu pilihan solusi permasalahan energi di Indonesia.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta menggelar kegiatan penandatanganan nota kesepakatan atau MOU terkait pengolahan sampah menjadi bahan bakar jumputan padat atau co-firing untuk PLTU. Terdapat dua penandatanganan MOU. Yang pertama, kesepakatan bersama tentang pengolahan sampah menjadi bahan bakar jumputan atau BPJP antar Pemprov DKI Jakarta dan PLTU.
Dan yang kedua, penandatanganan perjanjian antar PLN Energi Primer Indonesia.
Dengan Pemprov DKI Jakarta.
Tentang pemanfaatan hasil BPJP di Provinsi DKI Jakarta.
Dari PLN sendiri di sini kami sudah mengalokasikan.
Yaitu 1.000 ton alokasi untuk bahan bakar jumputan padat.
Yang berasal dari DKI Jakarta.
Yang artinya ini bisa memproses, mengolah.
3.000.
Ton dari sampah.
Jadi untuk tahap awal adalah 1.000 ton per hari.
Ini dari Suralaya, ada Labuhan Ratu, Labuan, dan juga Indramayu.
Itu kami alokasikan memang untuk dan juga lontar.
Kegiatan ini merupakan bentuk tanggung jawab sosial dan lingkungan.
Yang dilakukan PLN.
Co-firing sendiri merupakan pemanfaatan bahan bakar dari biomasa.
Yang terbuat dari sampah.
Atau limbah untuk pembangkit listrik tenaga uap.
Co-firing menjadi salah satu strategi dalam mewujudkan komitmen Indonesia.
Untuk beralih ke sumber energi baru terbarukan atau EBT.
Dengan adanya co-firing, diharapkan dapat menjadi salah satu solusi.
Pengolahan sampah ibu kota.
Mengurangi penggunaan bahan bakar fosil dengan energi baru terbarukan.
Dan zero emisi untuk pengolahannya.
Konsep itu kan sudah jalan juga di Bantar Gebang.
Saya sampaikan 2.000 ton, sekarang menghasilkan 700 ton hasil processing RDF.
Nah, sedikit demi sedikit.
Sampah itu tentunya bisa kita kurangi di tempat terdekatnya sampah itu berada.
Intinya adalah DKI menyelesaikan sampah, mengentaskan sampah dengan efisien.
Intinya sampah itu terselesaikan.
Dengan pengeluaran biaya minim.
Penandatanganan ini merupakan salah satu bentuk langkah PLN.
Dalam mencapai target di 2025 terkait program co-firing.
Dengan mencampur bahan bakar berbasis batu bara dengan biomasa.
Sebagai transisi untuk beralih ke energi baru terbarukan.